Entah anak kelas berapa ini lompat dari lantai 4.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Polres Metro Jakarta Selatan masih mendalami motif penyebab jatuhnya.
Siswi kelas 6 SDN 06 Petukangan Utara, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Dari lantai 4 gedung sekolah pada Selasa pekan lalu.
Wakil Kepala Satuan Reserse Kriminal Polres Jakarta Selatan.
Komisaris Polisi Henrikus Yosi, Selasa siang menjelaskan.
Kronologis jatuhnya siswi kelas 6 tersebut berawal ketika korban dan teman-temannya.
Sedang melakukan kegiatan pembiasaan rutin sekolah sebelum masuk kelas.
Saat melakukan baris berbaris, korban dan salah satu temannya terlibat perselisihan.
Hingga terjadi dorong-mendorong antar keduanya.
Peristiwa itu kemudian mendapat perhatian guru.
Sehingga mereka berdua dinasehati untuk tidak mengulangi perbuatannya.
Namun setelah bersalaman.
Dengan temannya, korban kemudian diizinkan ke kamar mandi di lantai 4.
Dan akhirnya ditemui terjatuh dari ketinggian.
Hingga akhirnya meninggal dunia setelah sempat mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Dari hal itu, saat ini masih terus kami dalami terkait dengan.
Apa motif yang bersangkutan sehingga terjadi peristiwa tersebut?
Dalam waktu dekat ini, kami akan lakukan pemeriksaan terhadap pihak keluarga.
Kami bersama-sama dengan stakeholder kami.
Baik dari KPAI, UPT P3A, dan juga Peksos.
Bekerja untuk menyelidiki terkait dengan peristiwa ini.
Seperti diberitakan sebelumnya,
Seorang siswi kelas 6 meninggal dunia usai terjatuh dari lantai 4 Sekolah Dasar Negeri 06 Petukangan Utara, Jakarta Selatan.
Meski sempat dirawat di Rumah Sakit Fatmawati untuk mendapatkan pertolongan medis,
Namun korban akhirnya meninggal dunia.
Hingga kini penyidik dari Unit Pelayanan Perempuan dan Anak Polres Metro Jakarta Selatan.
Terus melakukan penyelidikan dan telah memeriksa 12 orang saksi.
Di antaranya adalah murid teman sekelas korban, kepala sekolah, dan wakil kelas.